Semakin banyaknya umat Islam yang berangkat ke Tanah Suci mendorong hadirnya berbagai teknologi untuk bisa memudahkan jemaah saat beribadah.
Salah satunya adalah aplikasi pemandu doa haji buatan pengembang lokal Labaik.
Panduan ibadah haji via aplikasi ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa berita-berita kami juga dapat Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi and Gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri dan jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Saat beribadah di Tanah Suci, biasanya jemaah mengandalkan pemandu rombongan yang dikenal dengan sebutan mutawif.
Setiap agen travel juga biasanya memberikan buku panduan doa.
Labbaik berfungsi layaknya.
Mutawif digital. Cukup mendengarkan doa yang dilafalkan, lalu tinggal mengikutinya.
Ini doanya ada sini.
Sebetulnya kalau Labaik kita rancang benar-benar sangat simple, sampai nenek-nenek pun bisa pakai dengan nggak usah nanya gitu.
Karena gampang banget gitu ya.
Nah, fitur-fiturnya itu ada doa umroh.
Itu kita bagi jadi doa yang general.
Pertama kali dia berangkat dari rumahnya.
Sampai dia doa tawaf wada.
Sampai nanti balik lagi ke rumahnya ada doanya lagi.
Itu kan general doa ya.
Nah, ada lagi doa tawaf.
Khusus kita bagi jadi tiga segmen itu.
Sama doa ziarah.
Doa ziarah di Madinah.
Sama Doa Zira di Akso.
Di versi terbaru, Labaik melengkapinya dengan fitur asisten virtual bernama Nur.
Bawa asisten pribadi.
Nur tuh bisa apa aja sih?
Nur itu robot yang kita buat.
Dia akan ada untuk.
Dia diciptakan untuk mendampingi jemaah umroh atau haji.
Selama dia ada di Mekah atau di Madinah.
Atau ketika beribadah di Tanah Suci.
Nah, si Nur itu tuh bisa jawab semua pertanyaan.
Insya Allah ya.
Soalnya timnya Nur itu terdiri dari beberapa ustadz juga.
Tim kita di Madinah sama di Mekah.
Memperkenalkan Labaik.
Pemandu doa umroh dan haji yang hadir dalam bentuk aplikasi mobile di smartphone Anda.
Di dalamnya tersedia tuntunan lengkap doa umroh dan haji.
Sampai kumpulan doa ziarah Madinah dan Aqsa.
Karena tidak perlu terus-terusan itu dilihat.
Jadi bisa langsung menggunakan earphone saja.
Dan langsung berjalan dengan otomatis.
Itu yang sangat memudahkan.
Jadi tidak banyak interaksi antara tangan dan mata langsung ke handphone.
Terus-terusan tidak perlu seperti itu.
Jemaah lebih senang itu saat dipandu oleh mutoib maupun Pak Ustadz.
Tapi kalau misalnya dengan sistem aplikasi tersebut yang tadi Mbak sampaikan.
Menurut saya itu lebih cocok untuk yang mandiri.
Jadi misalkan kita sudah, contohnya misalnya Indonesia ini ada dua kali umroh.
Umroh pertama dan umroh kedua.
Itu pasti kita akan selalu bimbing dengan alat tersebut.
Tapi kalau misalnya jemaahnya itu mau umroh yang ketiga.
Mungkin dengan alat tersebut sangat cocok.
Jadi dia bisa lebih fokus daripada dia harus buka-buka buku atau apa.
Dia cukup dengan buka aplikasi.
Diluncurkan sejak 2014 hingga saat ini Labaik telah diunduh 180 ribu pengguna.
Kuota jumlah jamaah haji Indonesia terus meningkat.
Tahun ini saja naik 50 ribu dibanding tahun sebelumnya.
Tentunya, kehadiran aplikasi digital pemandu doa seperti ini akan semakin memudahkan jemaah dalam menjalankan ibadah.
Gria Putri, Jakarta.